Kita ke informasi selanjutnya.
Beragam cara dilakukan warga Jawa Timur untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan.
Di Ngawi, puluhan peserta rela bermandi lumpur demi mengikuti lomba menangkap bebek.
Sementara di Probolinggo, siswa dan guru larut dalam keceriaan lomba memindahkan belut dengan tangan kosong.
Ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-71. Para
Peserta mulai dari ibu-ibu, remaja, dan anak-anak ini ingar-bingar berusaha menangkap bebek di area lahan persawahan. Aturan lomba, satu ekor bebek dilepas panitia di tengah sawah untuk diperebutkan.
Peserta yang jumlahnya.
Hingga puluhan orang. Lomba sendiri dibagi dalam beberapa kategori, yakni kategori ibu-ibu,
Remaja, dewasa, dan anak-anak. Lomba semakin meriah saat gelak tawa ratusan.
Penonton pecah begitu menyaksikan aksi para peserta yang harus.
Jatuh bangun bermandi lumpur demi menangkap bebek. Seru sekali acaranya, baru pertama saya melihat ada lomba. Menarik nggak ini? Menarik karena adik-adik, ada bapak-bapak, ada ibu-ibu. Nah, menariknya gimana menariknya ini?
Pemandangan serupa juga terjadi di Probolinggo.
Saat para siswa dan guru salah satu sekolah menengah kejuruan ini.
Asik berlomba menangkap belut dengan tangan kosong.
Setiap peserta harus adu cepat memindahkan 5 ekor belut dari bak besar.
Ke dalam sebuah botol air mineral dengan tangan kosong.
Tak pelak para peserta pun kewalahan memegang belut yang licin.
Hingga gampang terlepas dari genggaman.
Lomba ini merayakan hari
Lomba ini merayakan hari kemerdekaan.
Susah.
Susah. Senang, Bang.
Sementara di Lamongan, warga desa Waru, Kecamatan Karangbinangun,
Memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan dengan menggelar lomba balap perahu dayung tradisional.
Warga memanfaatkan Sungai Bengawan Jero, anak Sungai Bengawan Solo.
Untuk dijadikan arena lomba.
Tidak hanya kaum pria, para ibu rumah tangga juga tidak mau kalah.
Mereka turut andil dalam lomba ini.
Meski harus melewati jarak 100 meter, tidak membuat para ibu-ibu putus asa.
Ratusan warga terus memberikan semangat kepada para jagoannya untuk mencapai.
Dalam lomba ini mereka yang keluar sebagai juara pertama.
Berhak mendapatkan masing-masing satu ekor kambing.
Sedangkan untuk juara kedua dan ketiga mendapatkan barang-barang elektronik.